Kamu tahu nggak usia ideal menikah itu di umur berapa sih?
Usia ideal menikah ya?
kalo minimal nikahnya dua puluh satu berarti dua puluh dua atau dua puluh tiga

Pernah denger sih 2125.
Pernah denger sih, lumayan sering malahan. Kalau perempuan itu dianjurkan 21 dan laki-laki umur 25.
Kalau gue sih ya bayangannya sih mungkin di atas 25 ke atas kayaknya sih.
Gitu.
Kamu tahu nggak di bawah umur 20 tahun banyak yang sudah nikah?
Menurut kamu gimana?
Jadi menurut aku kayaknya memang better kalau nikah itu di atas, kalau untuk cewek kayaknya di atas 21 tahun deh.
Dan kalau cowok mungkin minimal 25 kali ya, supaya dia bisa kerja dulu, dia bisa cari penghasilan dulu.
Bisa punya tabungan untuk meminang si calon istrinya ini gitu.
Jadi nggak asal langsung nikah aja, karena nikah itu kan juga perlu persiapan yang panjang.
Dan mulai dari finansial, kesehatan, dan juga pastinya mental.
Di bawah 20 tahun itu berarti kayaknya dia masih sekolah, masih kuliah mungkin.
Dan kayaknya sih belum pas aja gitu waktu untuk menikah.
Kalau perempuan itu harusnya menikah di atas usia 21, sedangkan laki-laki di atas usia 25.
Ini ya banyak faktor-faktor, mungkin dari segi kesiapan mentalnya juga.
Kalau buat cewek sih bener-bener menurut gua sih belum siap.
Karena hormon mereka juga belum stabil.
Itu benar-benar berbahaya banget.
Jadi ya kalau bisa di atas atau minimal 21 itu kalau buat cewek.

Menikah di bawah 20 tahun? Atau di umur kamu sekarang ini kamu mau?
Enggak lah, masih sekolah.
Aku belum selesai pendidikan dan aku belum dapat kerja.
Dan ya kesehatanku pun belum bisa nanti jadi ibu.
Nggak dulu, nggak dulu.
Tahun nikah di bawahnya. Mohon maaf, nih kan saya aja 23 nih sekarang ya kan.
Kalau misalnya 23 aja kayaknya belum pantas tuh, yang namanya emak nyuruh ke warung aja masih marah-marah.
Nikah itu nikah ntar aja lah, 21.
Itu kan masih umurnya sekolah, ya nggak sih? Nyari pekerjaan yang cakep.
Kenalan sama cowok banyak, nyari calon jodoh tuh yang cakep dah pokoknya.
Biar keturunannya juga cakep gitu.
Kalau nikah di bawah 21 tahun ya, aku
Pribadi sih enggak sih kayaknya, karena nggak kebayang juga loh nikah di bawah umur 21 tahun.
Jadi kayak no deh kayaknya buat aku. Udah pernah mikir belum kalau nikah itu sebulan harus punya pendapat berapa?
Saat ini belum kebayang sih, cuman kalau ngelihat kebutuhan pasti banyak kali ya.
Apalagi kan kita nggak ngebiayain diri sendiri lagi.
Ada istri yang harus dibiayain, terus ada anak, pengeluarannya juga pasti membengkak lah.
Mapan pasti bisa hidup sendiri tanpa bergantung sama orang lain.
Terus bisa seneng dalam arti bisa jalan-jalan sama keluarga, bisa ke mall, terus bisa KPR rumah pastinya.
10.
Juta per bulan berapa ya? 25
Juta kayaknya, Kak. Wah, mahal ya. Jadi kalau buat kamu sendiri, kamu mau nikah di umur berapa?
Kayaknya sih gue waktu SMA nulis harapan gue 10 tahun ke depan sih di umur 27.
Tahun.
Di atas 25 lah ya. Tapi kalau 25 udah mapan boleh deh. Karena 25 itu keren.
Berarti kalau aku sekarang udah kerja mungkin di umur 24 deh, apa 25 ya. Kayak paling enak 24 deh aku mikirnya.
Gue berhayal di umur segitu gue udah siap untuk menjalin ikatan pernikahan karena gue udah siap secara ekonomi, finansial, dan pendidikan dan lain-lainnya.
Kalau aku sendiri sih, aku pengennya di umur 24.
Karena aku sekarang umur 16, hidup aku tuh masih panjang.
Karena kita harus mapan secara spiritual, secara emosional, dan secara finansial.